Sambutan Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan di konferensi pers soal kerusuhan yang mentewaskan ratusan penonton jadi sorotan netizen.
Pasalnya di tengah-tengah kedukaan, dia membuka pembicaraannya dengan kata-kata, "Hadirin sekalian yang berbahagia."
ketua umum pssi muhammad iryawan di konferensi pers soal kerusuhan yang mentewaskan ratusan penonton jadi sorotan netizen
Sementara dalam konferensi persnya, PSSI juga akan melakukan investigasi terkait kerusuhan ini.